Puncak mudik jalur darat dari arah Jakarta ke timur.
Sepertinya sudah melewati masa puncaknya.
Untuk mengonfirmasi dan mengetahui situasi di lapangan,
Akan bergabung Syifa Hanifah di ruas tol Cikampek.
Sepanjang hari ini, apakah masih terjadi kepadatan di tempat Anda berada?
Selamat sore, Putri.
Dapat saya laporkan dari tempat saya memantau atau
Dari gerbang tol Cikampek Utama kilometer 70.
Bahwa memang sudah terlihat seperti di belakang saya.
Ini sudah ramai lancar meskipun masih terbentuk adanya antrian di gerbang tol.
Namun sebetulnya ini jika dibandingkan dengan tadi pagi.
Atau bahkan di pagi hari tadi.
Memang sudah cukup terurai kepadatannya.
Karena memang juga boleh saya ceritakan.
Terkait dengan arus mudik dari pukul 2 dini hari tadi.
Masih ada arus mudik atau kepadatan yang cukup tinggi.
Itulah mengapa menjadi alasan bagi pihak kepolisian.
Untuk memperlakukan skema one way diperpanjang.
Yang seharusnya jika menyesuaikan dengan jadwal yang sudah dipublikasikan.
Ini mulai pukul 5 sore kemarin hari Kamis hingga pukul 12 malam.
Tadi malam seperti itu.
Namun karena memang adanya kepadatan.
Sehingga skema one way itu diperpanjang.
Hingga kepadatan mulai terurai.
Untuk tadi pagi akhirnya kepadatan mulai terurai.
Ini di sekitar pukul 8.30.
Artinya one way sudah diberhentikan seperti itu.
Jika boleh saya tambahkan lagi bahwa.
Meskipun sudah membantu untuk menguraikan kepadatan di tol.
namun sebetulnya skema ini masih diberhentikan
Ini masih.

Dari timur ke barat atau ke arah Jakarta.
Di jalur arteri.
Sehingga pihak kepolisian memutuskan.
Sekitar pukul 8.30 tersebut.
Untuk melakukan relaksasi arus mudik.
Kemudian tadi pagi sekitar pukul 10.
Skema one way dan juga kontraflow ini diberlakukan.
Diberlakukan kembali di ruas jalur tol yang berbeda.
Untuk
Untuk skema one way atau satu arah.
Ini ada mulai dari gerbang tol Cikatama atau Cikampek Utama.
Kilometer 70 memanjang hingga ke gerbang tol Kalikangkung.
Semarang kilometer 414. Kemudian untuk kontraflow.
Ini ke arah sebaliknya dari timur ke barat ke arah Jakarta.
Dari mulai kilometer 70 hingga tol Jakarta Cikampek kilometer 47.
Kemudian memang skema-skema.
diberlakukan kepadatan mulai terurai
Tidak berjalan sesuai dengan jadwal yang sudah dipublikasikan.
Karena memang menyesuaikan dengan kepadatan yang terjadi di jalan tol.
Jika boleh saya paparkan terkait dengan data yang saya dapatkan dari Jasa Marga.
Memang terjadi adanya tren peningkatan pemudik seperti itu.
Dari 7 hari menuju Lebaran saja.
Ini sudah di angka
Kemudian naik perharinya menjadi 53.
Lalu terakhir di angka 90.
Tentunya hal ini di-handle oleh Jasa Marga.
Dengan menambah jumlah gardu yang tadinya 15 menjadi 20.
Memang tadi saya sempat bertanya atau berbincang dengan sejumlah pemudik.
Bahwa mereka menganggap bahwa ada kesulitan dari fluktuasi.
Atau dari waktu.
Skema yang tidak sesuai dengan jadwal.
Namun memang ini menyesuaikan dengan situasi.
Dan berdasarkan himbauan dari Korlantas,
Nantinya one way akan terus dilakukan hingga jam 7 atau jam 8 pagi.
Kemudian bagi yang terkena dampak, terutama di jalur arteri.
Memang dihimbau untuk dapat melewati untuk dari Jawa Tengah bisa melewati ke jalur Pantura.
Atau jika dari Bandung bisa lewat ke Jalan.
jalur Sadang, kemudian bisa masuk kembali ke tol Karawang Barat.
Karena untuk one way ini hanya dari kilometer 70 hingga 414.
Sehingga di Tol Karawang Barat kilometer 47 bisa masuk kembali dari jalur arteri.
Baik, terima kasih Syifa Hanifah dari Ruas Tol Cikampek.